Ya, prosesi puncak pernikahan agung atau Daup Ageng antara Putra Mahkota Kadipaten Puro Pakualaman.
Bendoro Pangeran Haryo Kusumo Bimantoro dan Maya Laksita Nurya telah usai.
Namun tidak banyak yang tahu bagaimana kisah cinta mereka mulai mereka.
Berikut adalah awal kisah cinta mereka berdua bermula.
Putra Mahkota Puro Pakualaman, Bendoro Pangeran Haryo Kusumo Bimantoro dan Maya Laksita Nurya.
Kini telah resmi menjadi suami istri.
Masjid Agung Puro Pakualaman menjadi saksi bersatunya cinta mereka yang telah dijalin setidaknya dalam 4 tahun terakhir.
Gusti Pangeran Adipati Aryo Pakualam ingkang jumeneng kaping sedasa kanthi mas kawin kasebat kabayar kenceng. Suryo dan Sita, begitu mereka biasa dipanggil, berteman sejak SMP hingga SMA.
Namun, cinta mereka berdua tidak muncul tiba-tiba.
Mereka berdua itu.
Teman sejak SMP.
Keduanya berasal dari SMP Negeri 5 Yogyakarta.
Kemudian bertemu lagi di SMA Negeri 5 Yogyakarta.
Lah, saya mendapat informasi dari Pangeran Suryo itu.
Ya mereka baru ada ser gitu ya orang Jawa.
Sering ati itu justru malah di jelang lulus.
Jelang lulus SMA ternyata mereka baru tumbuh prentuling asmoro gitu ya.
Usai lulus SMA, mereka tetap menjalin asmara meski berkuliah di dua universitas berbeda.
BPH Kusumo Bimantoro bersekolah di Departemen Arsitektur Universitas Gadjah Mada.
Sedangkan Maya Laksita Nuria berkuliah di Pendidikan Kedokteran Universitas Muhammadiyah Yogyakarta.
Kini, mereka telah dikukuhkan dalam satu mahligai pernikahan.
Baik secara agama maupun secara adat.
Tradisi Jawa itu kalau orang menikah dua akad, Mas, dua akad nikah.
Pertama, akad nikah secara agama ya tadi sudah berlangsung di masjid.
Kemudian gathuknya atau akad nikahnya secara tradisi Jawa itu adalah panggih.
Sehingga temanten ini sebelum upacara panggih benar-benar tidak boleh bertemu.
Sehingga tidak ada gaya-gayaan anak sekarang ya, setelah nikah terus foto bareng menunjukkan akta nikah itu tidak ada.
Usai resepsi yang digelar Sabtu siang, kedua mempelai akan menjalani resepsi yang akan dilakukan Minggu malam.
Senin pagi, mereka akan menjalani proses terakhir, yaitu pamitan.
Di mana mereka akan berpamitan kepada orang tua untuk hidup mandiri sebagai sepasang suami istri.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.